Sejak semua pembatasan perjalanan dicabut pada awal 2023, Hong Kong kembali dibanjiri wisatawan.
Sejumlah hotel dan pusat perbelanjaan pun berlomba-lomba memikat wisatawan dengan beragam penawaran yang unik dan berbeda.
Sejak semua pembatasan perjalanan dicabut pada awal 2023, Hong Kong kembali dipenuhi wisatawan.
Hong Kong Tourism Board mencatat kunjungan sebanyak 2,45 juta orang pada Maret 2021.
Jumlah ini meningkat 68% dibandingkan Februari 2021.
Sebagian besar berasal dari Tiongkok.
Daratan, yaitu sebanyak 3,36 juta wisatawan selama bulan Januari hingga Maret 2000.

Sejumlah hotel dan pusat perbelanjaan di Hong Kong pun berlomba-lomba memikat perhatian wisatawan dengan menawarkan hal yang unik dan berbeda.
Kalau kita nginep di hotel kan biasanya ada pilihan kamarnya tuh.
Ada yang garden view misalnya atau sea view.
Nah, kalau di hotel ini semuanya pemandangannya adalah panoramic sea view.
180 derajat sampai 270 derajat.
Pemandangan Laut Cina Selatan nih seperti yang saya lihat di sekeliling saya nih.
Dan selain itu, hotel ini juga hotel yang kids friendly dan menawarkan banyak aktivitas buat anak-anak.
Salah satunya adalah kamar tematik khusus anak-anak.
Di antaranya kamar bertema unicorn yang penuh warna-warni ini.
Harga kamar tematik anak berkisar antara 2.500 hingga 4.500 dolar Hongkong.
Atau sekitar 4,5 juta hingga 8,5 juta rupiah.
Per malam. Dari 400
25 kamar yang ada di hotel ini ada 9 kamar khusus untuk anak-anak dengan 6 tema yang berbeda.
Nah, ini saya salah satunya ada di kamar yang bertema panda.
Nih lihat nih, banyak banget kan ada boneka-boneka panda.
Di sini di tempat tidur, ada yang gelantungan di atas.
Pokoknya mungkin ya kalau anak kecil yang ke sini dan suka banget sama panda, udah surganya banget ya ini kamar.
Sementara salah satu aktivitas yang bisa diikuti tamu dewasa adalah.
Tamu diajak menambah pengetahuan tentang teh dan diajari cara meracik teh yang benar.
Agar teh tak kehilangan rasa aslinya.
Siapa yang tak kenal Hong Kong sebagai surga belanja?
Tak heran, pusat perbelanjaan di sini berlomba-lomba untuk menawarkan sensasi yang berbeda kepada para pengunjungnya.
Salah satunya pusat perbelanjaan ini.
Tak cuma soal berbelanja, di sini pengunjung juga bisa menyaksikan panorama kota Hong Kong yang indah.
Membentang dari sisi Pulau Hong Kong hingga ke West Kowloon District dari Observation Deck.
Dibangun pada tahun 1966 dan memiliki luas 195.000 meter persegi.
Pusat perbelanjaan ini adalah yang tertua dan terbesar di Hong Kong.
Di sini ada 450 toko, 90 outlet makanan dan minuman, galeri seni, dek observasi, 3 hotel, serta terhubung dengan pelabuhan Star Ferry, terminal bus, dan stasiun MTR.
Why Harbour City is so unique? Because we are in the heart of Hong Kong and it's next to the Victoria Harbour.
Hong Kong is actually very famous for Victoria Harbour, and people can come to enjoy the Victoria Harbour view for free. They can go to the Ocean.

Sementara mega proyek ini juga dibangun untuk menyambut wisatawan.
Lokasinya di sebelah Bandara Internasional Hong Kong. Course.
The key for 11 Skies is that we enjoy a superb location, seldom in the
World, there's such a big
Complex that located right in between two biggest border gate. On one side we are
Seamlessly connected to the Hong Kong International Airport.
But on the other side, 11 Skies will also be seamlessly connected to the Greater Bay Area via the Hong Kong.
Macau Bridge border. So you could have imagined, in the future when tourists touch down in Hong Kong, this will be the first place that they will see.
Mega proyek yang menggabungkan konsep retail dan hiburan ini.
Rencananya akan dibuka paling lambat pada tahun 2025.
RTM ini adalah eksibisi asal Korea yang menawarkan pengalaman audiovisual secara imersif.
Dan ini akan menjadi salah satu feature yang nantinya akan ada di Eleven Skies.
Wisatawan internasional juga dimanjakan dengan berbagai penawaran istimewa.
Setiap turis yang datang ke Hong Kong berhak mendapatkan Hong Kong Goodies.
Yaitu dengan menukarkan voucher ini di berbagai outlet yang ada di Hong Kong ini.
Sekarang saya mau nanya dulu gimana caranya untuk meredeem voucher ini.
Dengan menukar voucher, wisatawan mendapat potongan harga 100 dolar Hong Kong.
Atau sekitar Rp190.000 saat berbelanja di lebih dari 16.000 outlet.
Hong Kong Goodies adalah bagian dari kampanye Hello Hong Kong yang bernilai total 2 miliar dolar Hong Kong.